Kalau tadi saya janji untuk membahas soal Setnov atau Papa yang katanya sakit lagi.
Tapi sekarang kita kembali dulu dengan topik sebelumnya.
Tim Gubernur untuk Percepatan Pembangunan atau TGUPP.
Yang juga menuai reaksi banyak ya antara pro dan juga kontra.
Nah, ini ramai diberitakan Gubernur Anies tidak menginginkan.
Tim Gubernur untuk Percepatan Pembangunan dibiayai oleh pihak swasta.
Anies memilih menggunakan APBD DKI sehingga anggarannya membengkak menjadi 12 kali lipat.
Memang tidak ada penjelasan secara spesifik apakah yang dimaksud Anies ini adalah.
Staf mantan Gubernur Ahok atau TGUPP yang dibiayai oleh pihak swasta.
Dan merujuk pada situs apbd.jakarta.go.id.
TGUPP masa jabatan Ahok ini dibiayai oleh APBD seperti yang termuat dalam APBD 2016.
Anggaran TGUPP sebesar 479 juta rupiah.
Dengan pos terbesar yakni honorarium Ketua TGUPP selama 13 bulan sebesar 364 juta rupiah.
Tim Basuki Cahayapurnama langsung menanggapi pernyataan tersebut terkait dengan TGUPP yang tidak ingin dibiayai oleh swasta.
Melalui akun Facebook Basuki Cahayapurnama.
Tim menyatakan bahwa gaji staf gubernur selama masa kepemimpinan dari Basuki Tjahaja Purnama ini berasal dari dana operasional gubernur.
Operasional gubernur selama Ahok menjabat dibagikan setiap bulannya untuk operasional sekda, 5 wali kota, dan juga satu bupati.
Dana operasional tersebut digunakan untuk kegiatan.
Sosial seperti menebus ijazah, renovasi rumah warga dan tempat ibadah hingga tambahan untuk office boy dan juga petugas cleaning service untuk honornya begitu ya, yang bekerja di kantor gubernur.
Dan kalaupun ada kelebihan uang operasional, langsung dikembalikan ke kas daerah.
Dan langsung saja terhubung bersama kami via sambungan Skype.
Ini ada Rian Ernest, salah satu politikus dari Partai Solidaritas Indonesia.
Dan juga mantan staf khusus bagian hukum dari mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Jika Anda ingat dulu yang sempat bikin netizen gagal fokus ini ya, gara-gara pengadilan Ahok waktu itu.
Halo Mas Ernest, selamat malam. Mungkin langsung saja ini tanggapan Anda seperti apa?
Benar nggak sih sentilan dari Gubernur Anies yang katanya anggota TGUPP dari para staf Gubernur Ahok waktu itu katanya dibiayai oleh swasta?
Oke. Gara-gara anaknya dia langsung gabung Kita sapa langsung. Halo Mas Ernest, selamat malam.

jadi itu dia langsung yang berhenti ya
Apa?
Mungkin saya klarifikasi dulu, saya bukan staf khusus.
Karena memang di zaman Pak Gubernur Pak Ahok tidak ada yang namanya staf khusus.
Biasa kita diawali dengan magang, lalu kemudian menjadi staf beliau.
Nah, terkait tudingan dalam hal ini dari Pak Gubernur bahwa kita menerima dana dari swasta, tentu tidak.
Jadi kita itu dapat gaji tiap bulan dari APBD.
Jadi dari APBD diturunkan kembali ke biaya penunjang operasional gubernur.
Dan itu ditransfer setiap bulan ke rekening kami.
Jadi saya pikir mungkin ada isu yang lebih penting sih, Mbak Puspa, saya pikir.
Begini, biaya penunjang operasional gubernur itu besarnya cukup, wah, cukup fantastis gitu ya.
Per bulan itu sekitar 4 miliar rupiah.
Dan untuk Pak Gubernur sendiri itu ada di sekitar 2 miliar rupiah.
Nah, saya pikir mengapa tidak sebaiknya Pak Gubernur Pak Anies Baswedan fokus saja menggunakan dana-dana di biaya penunjang operasional untuk membantu pekerjaan beliau.
Alih-alih menciptakan pos anggaran baru di TGUPP.
Oke, kalau boleh diceritakan kembali dulu pengalaman Anda menjadi staf Ahok, ini seperti apa sih, Mas Rian?
Berapa lama menjadi staf Ahok, kemudian gajinya benar katanya sekitar 20 juta rupiah?
Mungkin bisa diceritakan kembali kepada kami, Mas Rian, dulu pengalaman Anda menjadi staf Ahok. Bagaimana, Mas?
Ini berapa lama begitu? Kemudian berapa gaji yang diterima? Apa benar sekitar 20 jutaan?
Oke, jadi pekerjaan kami sebenarnya begini, Pak Gubernur, Pak Ahok itu kerjanya sangat cepat.
Dan untuk mengimbangi kerja beliau yang sangat cepat, di situlah fungsinya kami.
Jadi fungsi kami tentu tidak mungkin menggantikan peran PNS, peran kepala dinas, dan peran para kepala badan.
Jadi tugasnya kami hanya sifatnya menelusuri dokumen, follow up program-program prioritas, dan menjembatani yang saya bilang tadi.
Adanya perbedaan kecepatan antara Pak Gubernur dengan teman-teman PNS.
Jadi itulah keseharian kami. Dan saya sendiri misalnya sebagai staf di bidang hukum, biasanya menangani pengaduan masyarakat.
Soal-soal pertanahan, soal-soal segala macam lah permasalahan di warga.
Dan ya kurang lebih seperti itu sih. Jadi saya pikir dengan jumlah kami yang hanya sekedar belasan orang, saya pikir sudah cukup untuk membantu tugas Pak Gubernur.
Karena kan kami tidak mengerjakan seluruh pekerjaan Pemprov DKI. Kami hanya mengerjakan program-program yang prioritas saja, memastikan itu terlaksana.
Oke, kalau tadi Anda mengatakan tugas Anda adalah mempercepat, jadi bisa dikatakan perbantuan untuk Pak Gubernur ataupun Wakil Gubernur.
Dengan hanya belasan orang bisa mempercepat.
Tapi dengan 74 orang, sekitar 74 orang, menurut Anda akan jauh lebih cepat atau itu hanya buang-buang uang saja?
Maaf, boleh diulang?
Mas Rian, kalau tadi Anda mengatakan sekitar belasan orang ini cukup mempercepat tugas dari gubernur dan wakil gubernur.
Sekarang angkanya bertambah jadi sekitar 74 orang. Ini memang akan jauh lebih cepat seperti kejar target begitu atau hanya buang-buang uang?
Kalau menurut saya begini, Mas.
Itu kembali ke kebijakan Pak Gubernur, Pak Anies Baswedan. Tetapi saya pikir sekarang sudah eranya itu birokrasi semakin kecil, semakin pendek, semakin ringkas.
Nah, dengan menempatkan TGUPP yang berjumlah sekitar 70-an orang, dan kalau saya tidak salah dari berita yang saya dapatkan di kompas.com kemarin, sekitar akan ada 28 orang non-PNS yang akan bekerja di sana.
Saya pikir pertama kita harus pastikan bahwa teman-teman yang bekerja di sini itu
Bukan bagian dari tim ses. Jangan sampai ini dijadikan ajang untuk balas jasa.
Dan orang-orang ini harus dipastikan memang kompeten dan memang bebas dari kepentingan.
Karena Pak Anies tadi sampaikan bahwa dengan kita ciptakan surat keputusan, artinya bebas dari konflik kepentingan.
Kalau menurut saya, Mbak Puspa, dengan pengalaman saya membantu Pak Ahok selama 2 tahun, tidak ada mekanisme yang bisa menjamin seseorang itu bebas dari kepentingan.
Paling bagus adalah buat segalanya menjadi transparan.
Dan menjadi jelas.
Sehingga begini Mas, saya pikir persoalan TGUPP ini atau soal staf ini saya pikir persoalan yang tidak terlalu penting.
Saya pikir lebih penting lagi apabila masyarakat mendapatkan penjelasan dari Pak Anies maupun Pak Sandiaga Uno.
Misalnya mengapa penyertaan modal di tahun ini untuk dua BUMD yang fokus di menangani masalah harga pangan itu dicabut.
Untuk PD Dharma Jaya dan untuk Food Station Cipinang misalnya.
Atau misalnya isu kedua adalah mengapa dana untuk LRT tahap 2 dari Velodrome ke
Dukuh Atas itu dihapuskan.
Saya pikir ada hal-hal yang lebih penting untuk kita bahas di ruang publik.
Oke, ada prioritas lain berarti yang harus sebenarnya bisa difokuskan begitu.
Tapi kalau kita berbicara soal keterkaitan pihak swasta yang juga disebutkan oleh Pak Anies begitu.
Kita tahu dulu Ahok punya hubungan yang cukup cukup dekat begitu, cukup baik dengan beberapa pengusaha besar.
Katakanlah seperti Suni, mungkin jika Anda ingat ada anggapan bahkan dugaan Ahok ini disokong secara finansial oleh Suni begitu.
Nah, Suni ini termasuk staff atau seperti apa?
Itu sudah dijelaskan di fakta persidangan yang lalu.
Dan itu semua sudah clear bahwa beliau bukan bagian dari TGUPP.
Oke, tapi mungkin nggak menurut Anda hal ini dihindari oleh Anies untuk terjadinya ada konglomerasi antara pengusaha dan juga pemerintah?
Bagaimana? Oke. Boleh diulang pertanyaannya?
Menurut Anda hal-hal keterkaitan dengan pihak swasta ini cukup dihindari oleh Pak Anies?
Maaf, boleh diulang?
Baik, hal ini mungkin bisa dihindari katanya sama Pak Anies untuk menghindari konglomerasi, keterkaitan dengan pihak swasta untuk menghindari konglomerasi dengan pengusaha dan juga pemerintah.
Sepertinya Rian.
Kerjasama dengan swasta untuk apa ya Mas bidangnya, konteksnya? Maaf saya kurang mengerti.
Sepertinya kita ada gangguan komunikasi antara Rian Ernest yang saat ini berada di Singapura.
Tapi terima kasih banyak Rian Ernest, politikus dari Partai Solidaritas Indonesia.
Terima kasih banyak sudah berbincang dan juga bercerita mengenai dulu ketika dia menjadi salah satu staf ketika masa jabatan Gubernur Basuki Tjahaja Purnama.